Ini lebih susah dari menyebut nama-nama teman Ahok.
Ada Xherdan, ada Shaqiri, ada Granit Xhaka, ada Valon Behrami, Haris Seferovic, ada Admir Mehmedi, ada Sani Taras.
Tunggu, saya tebak. Itu pemain bola.
Ada 6 pemain tim nasional Swiss kali ini yang beragama Islam atau Muslim.
Yang sekarang masih bermain di Piala Eropa tahun 2016.
Dan sekarang mereka masih bertanding melawan tuan rumah Prancis.
Dan Kak Tovi ya, untuk mereka-mereka ini ya.
Karena di benua Eropa sendiri ini lagi musim panas.
Dengan cuaca yang panas, tidak sedikit mereka juga berpuasa.
Fani boleh angkat topi dulu, tapi kita harus konfirmasi dulu apakah keenam pemain itu puasa apa enggak sebenarnya. Nah, Belum tentu.
Kita akan melihat atau mengajak Anda untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di negara yang sebagian besar wilayahnya ini terdiri dari pegunungan Alpen.
Aduh, indah sekali. Coklatnya enak loh. Coklatnya.
Coklat Swiss ini salah satu yang paling enak di dunia.
Padahal tidak ada satu.
Pohon coklat pun yang ada di Swiss.
Mungkin ini yang berikut ini ada warga negara Indonesia.
Di sana ada Atria Rai yang juga merupakan istri dari Wakil Duta Besar Republik Indonesia untuk Jenewa Swiss.
Yang juga telah tersambung dengan kita.
Di sana bisa menceritakan bagaimana sih suasana di Ramadan.
Mbak Atria, selamat pagi waktu Indonesia.
Selamat malam, baru saja menyelenggarakan berbuka puasa, betul?
Selamat malam Fani dan Budi.
Oke, Mbak Atria boleh dong diceritakan bagaimana sih kesan kesan menjalankan ibadah puasa Ramadan di negeri orang, khususnya di Swiss.
Ya, tentunya suasana Ramadan di Swiss sangat berbeda ya dengan di Indonesia.
Karena di sini masyarakatnya adalah masyarakat non muslim.
Dan kebetulan juga orang Indonesia yang berdomisili di Swiss tidak terlalu banyak.
Namun kami semua di sini sangat guyup dan seminggu sekali kami mengadakan buka puasa bersama yang diselenggarakan oleh pihak perwakilan Republik Indonesia di Jenewa.
Dan di sini kami bersilaturahim dengan masyarakat Indonesia yang untuk contohnya sebagai contoh tadi malam ada sekitar hampir 100 yang datang untuk berbuka puasa.
Mendengarkan tausiah dan juga mengikuti taraweh.
Puasa di sini juga.
Sangat berbeda tentunya.
Jam ya, apalagi sekarang lagi musim summer, musim panas, cuacanya sudah mulai hangat dan.
Tapi ternyata 19 jam itu setelah kita jalani beberapa hari tidak terasa juga.
Kalau menurut Anda, apakah karena Muslim jadi minoritas di sana atau mungkin karena cuacanya atau durasi lamanya puasa?
Yang paling menantang puasa di sana apa sih?
Atau justru malah lebih seru daripada di tanah air?
Yang paling menantang tentu 19 jamnya dong.
Jarak antara buka puasa dan sahur itu pendek sekali.
Jadi buka puasa itu 9.30 malam dan jam 3.15-an gitu subuh sudah imsak.
Jadi terawihnya sendiri kan baru dimulai 11.30 ya setelah Isya gitu.
Jadi kebayang jam 1.
Baru selesai terawih, 1 jam kemudian udah harus bangun sahur lagi.
Kadang-kadang masih kenyang udah harus sahur lagi.
Mbak Atria, kalau tadi kita lihat bagaimana perkembangan Muslim, perkembangan Islam di Eropa khususnya di Swiss.
Kalau di Swiss tadi dari tayangan sebelumnya ada salah satu kota di Swiss, ini ada Basel yang juga menjadi apa ya, kota yang salah satu dituju oleh traveler muslim.
Karena tidak sedikit untuk menemukan tempat beribadah, makanan halal.
Kalau Mbak Atria sendiri di tempatnya Mbak Atria sendiri, apakah juga kesusahan tidak mencari misalnya masjid atau makanan halal?
Atau bertemu dengan komunitas-komunitas muslim lainnya, tidak hanya dari Indonesia saja, tapi mungkin dari negara-negara lain begitu?
Sebetulnya nggak terlalu sulit ya, apalagi Swiss itu sepertiganya itu adalah warga asing ya.
Dan warga dari Timur Tengah dan juga dari apa namanya?
Asia seperti Indonesia, Malaysia itu juga cukup banyak. Apalagi di kota Jenewa ini kan pusat dari organisasi internasional dan juga PBB ada di sini.
Jadi masyarakatnya sangat internasional.
Di sini juga masyarakat muslimnya cukup guyup ya, terutama dari kalangan Timur Tengah.
Di sini ada masjid yang cukup besar.
Jadi kalau biasanya Jumatan warga Indonesia suka ikut ngumpul bersama mereka.
Dan toleransi warga Swiss dikarenakan tadi.
Ya, Switzerland itu sangat internasional.
Mereka sangat tinggi terhadap warga minoritas, termasuk juga warga dari kalangan umat muslim. Mbak Tria.
Mbak Atria, kalau melihat dari wajah Anda yang menceritakan kepada kami, saya yakin Anda juga happy lah menjalankan ibadah puasa di sana.
Dan juga hidup di Jenewa.
Tapi pasti kangen sama tanah air, Mbak.
Apa yang paling dikangenin dari Ramadan di Indonesia?
Meskipun di sana semua ada, kalau makanan mungkin Mbak Atria gampang mendapatkan makanan Indonesia.
Tinggal masak, apalagi di kedutaan besar.
Tapi kalau apa yang paling dikangenin dari suasana Ramadan di tanah air sih, Mbak?
Yang pasti di sini tuh nggak pernah dengar azan ya.
Jadi kalau buka puasa itu harus ngelihat apa namanya?
Contekan itu loh jadwal puasa itu kan 9.30 misalnya hari ini.
Jadi nebak-nebak, harus melihat jam sendiri gitu.
Kalau nyetel TV kalau di Indonesia kan pasti ada azan.
dan juga suasana
Ya. Dan.
dan juga suasana
Suasana Ramadan yang di Indonesia sangat terasa sekali karena hampir seluruhnya berpuasa ya.
Ikut beribadah di sini kan tidak, karena mayoritasnya di sini bukan umat muslim.
Itu aja sih suasana yang dikangenin.
Tapi kalau masalah makanan halal, alhamdulillah di sini banyak karena di perbatasan Swiss itu ada kampung namanya Annemasse.
Itu mayoritasnya juga banyak orang.
Apa namanya, Muslim dari Afrika Utara ya, bekas jajahan Prancis. Jadi daging.
Halal, makanan halal, kurma apa itu sangat mudah di. Kalau makanan Indonesia juga sering makan makanan Indonesia, Mbak ya?
Apalagi di kedutaan besar ya Mbak ya.
Jadi nggak terlalu kangen lah ya.

oh masak sendiri
Yang pasti yang nggak ada di sana adalah orang yang jual takjil sebelum azan maghrib tuh, Mbak.
Pasti di sana nggak ada.
Nanti kita tukeran aja Mbak Atria, kita
Salah satu yang.
Paling dikangenin dari suasana Ramadan di tanah air kan.
Kita tukeran aja Mbak Tria.
Kita kirimin masakan Indonesia dari sini.
Nah, Mbak Adria kirimin kita coklat-coklat dari sana.
Terima kasih ya Mbak Atria.
Itu tadi warga Indonesia.
Salah satu warga Indonesia yang ada di Swiss.